Ya, DPR tampaknya belum satu suara terkait revisi Undang-Undang Pemilu yang tengah digodok saat ini.
Sejumlah partai mendukung, namun sebagian lainnya justru menyatakan penolakan.
Sejumlah poin dalam draft RUU Pemilu justru juga menjadi perbincangan, di antaranya soal jadwal pilkada hingga angka ambang batas DPR.
Bagaimana sebetulnya desain pemilu kita ke depan? Benarkah revisi undang-undang pemilu ini betul-betul perlu dilakukan?
Kita akan bahas malam hari dengan tiga narasumber yang bergabung.
Ada Kang Saan Mustopa, Wakil Ketua Komisi 2 DPR RI dari fraksi Partai Nasdem.
Ada Mas Ahmad Baidowi, Sekretaris Fraksi P3 DPR RI.
Dan juga Mbak Hoirunisa Nur Agustyati, Direktur Eksekutif Perludem.
Selamat malam Bapak-bapak dan Ibu.
Terima kasih sudah meluangkan waktu Kang Saan, Mas Awi dan juga Mbak Ninis.
Kita bicara soal revisi undang undang pemilu yang tengah digodok tapi DPR tampaknya masih terbelah ini.
Ada yang mendukung.
ada yang juga tidak mendukung
Saya mau ke Kang Saan dulu.
Kang Saan, kalaupun ini harus direvisi, kenapa Kang Saan?
Apa alasan yang paling yang mudah diterima atau yang paling substansi begitu sehingga undang-undang pemilu kita perlu direvisi lagi?
Karena setiap pemilu tampaknya kita selalu berganti-ganti, Kang Saan.
Ya, pertama semangat merevisi undang-undang pemilu.
Saya ingin ceritakan dulu bahwa ini inisiatif DPR ya.
Undang undang RUU Undang Undang Pemilu untuk direvisi.
Ini inisiatif DPR.
Karena inisiatif DPR dan itu adalah pembidangannya di Komisi 2, maka Komisi 2 menyiapkan draft terkait dengan RUU Pemilu.
Nah, yang kedua terkait dengan revisi, ini juga kan kita melakukan evaluasi terhadap beberapa pemilu-pemilu sebelumnya.
Bahwa kita ke depan juga sebenarnya punya semangat bahwa RUU pemilu itu jangan musiman.
Untuk berlaku beberapa kali pemilu ke depan.
Nah, kita melihat bahwa berdasarkan pemilu kemarin dan juga putusan Mahkamah Konstitusi nomor 55 ya 2019 yang lalu.
Maka dipandang perlu untuk melakukan sebuah revisi.
Misalnya di publik ada aspirasi ketika dua kali pilpres yang lalu 2014 dan 2019.
Itu terjadi sebuah dampak sosial yang juga luar biasa.
Misalnya terkait dengan soal polarisasi pembelahan di masyarakat.
Yang walaupun misalnya di tingkat nasional elitnya sudah rekonsiliasi, tapi pembelahan itu kan masih ada.
Nah, ini juga apa yang membuat hal ini terjadi.
Yang kedua juga berangkat dari pemilu 2019 yang lalu, ketika misalnya dilakukan secara teknis kepemiluan.
Banyak penyelenggara yang menjadi korban.
Itu satu hal yang sebenarnya juga memerlukan kajian.
Dan yang ketiga, ketika pemilu pilpres dan pileg disatukan.
Itu secara kualitas elektoral terutama terkait dengan legislatifnya itu tereduksi oleh pilpres.
Jadi pemilih itu lebih fokus kepada pilpres ketimbang kepada legislatif.
Ini pertimbangan yang berikutnya.
Nah, yang keempat saya juga ingin sampaikan, kenapa ada gagasan mengintegrasikan undang-undang pilkada.
Yaitu Undang Undang Nomor 10 2016 ke dalam Undang Undang Nomor 7 2016.
Ini semacam kodifikasi.
Sebenarnya juga ada keinginan undang undang partai politik juga dimasukkan ke dalam undang undang pemilu.
Sehingga undang-undang pemilu itu mengatur empat hal.
Ada pilpres, ada pileg, terus juga ada penyelenggara pemilu, dan ada pilkada.
Nah, kenapa misalnya ada ide di dalam draft itu terkait dengan normalisasi pilkada?
Kita bisa bayangkan misalnya dalam satu tahun bersamaan walaupun waktunya berbeda ada jeda.
Itu beban teknis kepilkadaan, apa kepemiluan yang ditanggung oleh penyelenggara itu bisa besar sekali.
Jadi misalnya bayangkan, untuk tahapan pilpres dan pileg belum selesai, KPU penyelenggara harus memulai tahapan untuk pilkada.
Ya, poin-poinnya sudah bisa kita tangkap, Kang Saan.
Mas Awi, P3 termasuk fraksi yang menolak revisi undang-undang pemilu.
Kalau tadi disampaikan oleh Kang Saan, ini tujuannya tampaknya baik sekali.
Kenapa kemudian P3 menolak?
Apakah kemudian masih menganggap undang-undang yang ada saat ini masih relevan kok sebetulnya atau bagaimana?
Ya, mengubah undang-undang juga boleh, mempertahankan undang-undang juga boleh.
Sama-sama memiliki tujuan baik.
Tadi kalau dikatakan supaya ada keinginan undang undang ini tidak selalu diubah dalam setiap pemilu.
Ini pemikiran ini juga muncul ketika kami waktu itu ikut merumuskan Undang-Undang 7 tahun 2000.
Ketika kami merumuskan undang undang pemilu, kita berharap ada sakralisasi, meskipun ini bukan kitab suci ya.
Ada semacam sakralisasi terhadap regulasi, yakni produk legislasi yang kita pakai.
Kita bisa menguji undang undang itu dalam waktu yang ya minimal lah dua kali pemilu gitu kan, supaya bisa teruji.
Toh undang undang terkait dengan pemilu bertahan lebih dari satu kali pemilu itu bukan barang baru.
Undang-undang tentang pilpres itu yang dipakai pilpres 2009 dengan pilpres 2014 itu pakai undang undang yang sama.
Jadi bukan sesuatu yang aneh juga ketika kita mencoba mempertahankan aturan yang baik.
Tinggal bagaimana nanti persoalan teknisnya itu kita lengkapi.
Yang ditolak apa sih Mas Awi dari P3?
Saya ambil contoh misalkan ya, terkait dengan keinginan untuk menormalisasi pilkada misalkan ya.
Kita tahu bahwa Undang-Undang 10 tahun 2016 khususnya pasal 201 itu disepakati oleh pemerintah dan DPR ketika periode yang lalu.
Sampai sekarang undang-undang itu khususnya pasal 201 itu belum pernah diterapkan sama sekali, tapi kemudian mau diubah.
Nah, ini kan kembali lagi menguji konsistensi kita.
Kalau ada keinginan ingin menggabungkan, itu ya biasa saja namanya keinginan.
Cuman kan kita mengingatkan rezim pemilu dengan rezim pilkada beda strukturnya.
Dari aspek anggaran saja, pemilu itu dari APBN, terus pilkadanya dari APBD.
Sesuatu hal yang berbeda.
Kalau kemudian debatnya adalah terkait dengan keserentakan ataupun secara teknis yang kemarin banyak menelan beberapa korban.
Kalau itu dihubungkan, meskipun bisa jadi karena penyakit yang diderita KPPS KPPS itu masih bisa diatur dengan mekanisme.
Contoh misalkan dalam proses rekrutmennya ada persyarat tertentu yang mewajibkan KPPS itu harus sehat, misalkan batasan usia sekian.
Itu kan bisa saja diatur.
Terus berikutnya adalah bagaimana kita juga dalam merumuskan sebuah kebijakan, ini masih, sekali lagi ini masih draft awal gitu, masih debatable, masih bisa didiskusikan lebih lanjut.
Memang ini menjadi usul inisiatif DPR.
Karena menjadi usul inisiatif DPR itu, maka sangat dipahami ketika masing-masing fraksi berbeda pendapat.
Itu hal yang lumrah.
Jadi Mas Awi, apa yang tadi disampaikan oleh Kang Saan soal apa karena menelan korban, polarisasi dan sebagainya.
Itu belum menjadi hal yang urgent untuk menjadi alasan bahwa undang undang ini perlu direvisi?
Nah, itu kan soal teknis saja, Mas.
Contoh terkait dengan korban misalkan.
Ada prasyarat kalau orang yang menderita.
Penyakit tidak boleh jadi KPPS.
Itu kan soal perkara teknis.
Tetapi itu nanti ranahnya petugas kesehatan lah untuk memverifikasi.
Jadi bukan substance ya?
Soal polarisasi justru kita menginginkan supaya hiruk pikuk politik itu selesai dalam satu tahun.
jadi tahun dua ribu dua puluh empat
Kalau tadi misalkan secara teknis persiapannya itu masih ada jeda waktu 7 bulan loh.
Dari April ke November itu ada 7 bulan.
Persiapan pilkada itu 6 bulan paling lama.
Bahkan kalau melihat kemarin itu bisa dipersingkat sebenarnya.
Apalagi tidak ada kampanye, misalkan kampanye dipersingkat lagi.
Maka tahapan pilkadanya bisa lebih singkat lagi.
Sekali lagi ini persoalan teknis yang masih bisa diskenariokan.
Ya, sebelum saya ke Mbak Ninis, ke Kang Saan lagi.
Kang Saan, ini persoalan teknis saja kalau menurut Mas Awi.
Masih bisa diatur begitu.
Ini kan juga beberapa tahun yang lalu juga dibuat untuk supaya tidak ada revisi lagi.
Tapi ini kemudian direvisi lagi. Bagaimana
Menjawab ini, Kang Saan.
Ya, pertama soal pilkada ya.
Kita banyak melakukan kunjungan ke daerah ya.
Terutama terkait dengan soal pendanaan pilkada.
Jadi ada banyak sekali aspirasi agar pilkada itu dibiayai oleh APBN.
Kenapa dibiayai oleh APBN?
Karena ketika pilkada dibiayai oleh APBD lewat NPHD.
Itu bagi kepala-kepala daerah yang
Petahana itu kadang itu dijadikan sebagai sebuah syarat ketika mau pencairan.
Bahkan kalau misalnya kepala daerah yang sudah habis masa jabatannya.
Bahkan dia kadang juga lama mencairkan NPHD.
Sehingga penyelenggara dalam konteks untuk melaksanakan pilkada.
Itu banyak sekali tersandra oleh kepentingan-kepentingan politik yang ada di daerah.
Maka ada usulan untuk dilakukannya dengan APBN.
Misalnya ketika pilkada tengah COVID.
Ketika ada tambahan dilakukan oleh APBN.
Itu bisa berjalan dengan cepat.
Nah, karena ada aspirasi seperti itu.
Maka kita masukkan, diintegrasikan.
Nah, yang berikutnya apa yang disampaikan oleh Mas Awi tadi.
Bahwa memang ini baru draft, ya kita sepakat ini baru draft.
Di awal saja, ini saya mengikuti.
Dulu saya pernah menjadi pansus, anggota pansus untuk pemilu 2000.
Di undang-undang pemilu.
Kalau dulu yang namanya undang-undang pemilu itu inisiatif dari pemerintah.
Datang ke DPR, masuk ke pimpinan, dibawa ke Bamus.
Bamus tentukan, ini ada surat dari Presiden terkait dengan.
Ya, yang sekarang dari DPR inisiatif.
Nah, karena sekarang dari DPR, maka DPR dari awal harus menyiapkan draft.
Bekerja sama dengan badan keahlian.
Dan ketika menyiapkan draft saja.
Perbedaan sikap itu sudah terjadi.
Misalnya sikap sikap itu, misalnya sikap terkait dengan sistem pemilu.
Terkait dengan ambang batas presiden, ambang batas parlemen, macam macam lah kan.
Belum masuk soal pilkada.
Nah, maka ketika dibawa ke Baleg, kebetulan pimpinannya Mas Awi.
Kita memberikan draft itu masih dengan variasi alternatif alternatif.
Misalnya alternatif sistem pemilu ada terbuka dan tertutup.
Ambang batas parlemen ada yang 7.

Ada yang berjenjang 5, 4, 3.
Ada yang tetap ingin mempertahankan empat alternatif.
Sama Mas Awi kan ditolak, dibalikin.
Nah, maka kami Komisi 2 berkompromi.
Udah deh kita akomodasi semua kepentingan dari praksi-praksi di dalam draft ini.
Toh nanti di akhir kita bahasnya.
Yang penting draft ini selesai.
Itu di awalnya memang sama seperti itu.
Yang memberikan catatan dalam draft itu hanya satu praksi waktu itu.
Oke, Kang Saan. PDIP.
Oke, Kang Saan tahan sampai di situ.
Nanti akan direspon juga oleh Mas Awi.
Juga kita akan bahas soal poin-poin perdebatan atau perbedaan pendapat.
Misalnya soal ambang batas, soal jadwal pilkada.
Ini juga menarik untuk didiskusikan.
Termasuk juga nanti setelah jeda saya akan ke Mbak Ninis ini.
Bagaimana Mbak Ninis, ini masih draft tapi memang sudah ada perbedaan pendapat.
Ya sah sah saja, tapi menarik untuk kita diskusikan.
Bagaimana pandangan Perludem melihat wacana ataupun rencana untuk revisi undang-undang pemilu ini?
Perlu atau tidak?
Kalaupun iya, kenapa dan apa yang paling substansi?
Kita bahas di segmen berikutnya usai jeda berikut.
Anda kembali di Newscast, saya akan langsung ke Mbak Ninis.
Mbak Ninis tadi sudah mendengar apa yang disampaikan Kang Saan dan juga Mas Awi.
Dari catatan Perludem sebetulnya bagaimana ketika DPR
Sudah mulai menggulirkan lagi soal rencana untuk revisi undang undang pemilu.
Apa yang harusnya menjadi perhatian?
Ya, memang ini seperti rutin 5 tahunan ya, Mas Reinhardt ya.
Jadi biasanya setelah 2 tahun pelaksanaan pemilu tuh.
Sudah ada agenda untuk merevisi undang-undang pemilunya.
Bahkan saya ingat sekali ketika baru beberapa hari setelah pemilu 2019.
Waktu itu kalau saya tidak salah ada statement dari Wakil Presiden Jusuf Kalla pada waktu itu.
Dan juga Mendagri Cahyokumolo.
Yang sudah ada statement dengan karena melihat kompleksitas pemilu 2019.
Ada usulan bahwa ini undang-undangnya perlu direvisi gitu.
Sehingga kemudian undang-undang pemilu jadi prolegnas di DPR.
Nah, sebetulnya kalau bicara terkait dengan undang-undang pemilu ini.
Tentu sebetulnya kita menyelenggarakan pemilu kan ada tujuannya.
Misalnya ingin ada partisipasi masyarakat menjadi baik.
Mendemokratiskan partai politik.
Yang lebih mewakili masyarakat.
Jadi ada sejumlah tujuan-tujuan yang sebetulnya kita ingin capai, caranya adalah.
Dengan teknis teknis pasal pasal itu.
Jadi apakah pasal-pasal yang ada di dalam undang-undang itu.
Sudah merefleksikan arah tujuan berpemilu kita.
Sehingga tadi misalnya di awal ada diskusi ingin memperbaiki tata kelola pemerintahan.
Kalau kita lihat putusan MK terakhir.
MK menyebutkan bahwa bangunan pemilu kita harus memperkuat sistem presidensial.
Gitu. Jadi revisi undang-undang pemilu ini menjadi baik dilakukan saat ini.
Untuk tadi mencapai tujuan itu.
Apalagi kemarin di akhir tahun, di awal tahun 2020.
MK juga sempat mengeluarkan putusan Mahkamah Konstitusinya.
Gitu ya, terkait dengan desain keserentakan pemilu.
Dan dalam putusan MK itu disebutkan juga oleh Mahkamah Konstitusi.
Bahwa dalam mendesain keserentakan pemilu.
Mengubah sebuah undang-undang pemilu.
Ada.
Beberapa hal yang perlu diperhatikan.
Di antaranya adalah bagaimana kemudahan pemilih.
Bagaimana desain penyelenggaraan pemilu kita itu.
Bebannya wajar gitu ya bagi penyelenggara pemilu.
Melibatkan partisipasi masyarakat dan sebagainya.
Jadi itu menurut saya yang juga harus menjadi pertimbangan dan perhatian.
Baik di Komisi 2 ataupun di Baleg gitu ya ketika melakukan revisi undang-undang pemilu ini.
Nah, soal keserentakan menurut Anda perlu.
Dari pandangan Perludem, keserentakannya ini sebenarnya yang baik seperti apa?
Mbak Ninis, termasuk juga soal isu-isu yang mencuat ya.
Mulai dari ambang batas.
Parlemen, kemudian pilkada tadi itu kita bicara soal keserentakan.
Ya, kalau kami sendiri ya di Perludem memang sejak awal.
Mendorongnya keserentakan pemilu itu kita tidak serentak seperti pemilu 2019 yang lalu gitu ya.
Kita kan sebutnya serentak lima kotak.
Kalau kami memang mendorongnya keserentakan itu terbagi dua.
Serentak secara nasional yang terdiri dari pemilihan presiden, pemilu DPR, dan DPD.
Lalu selang 2 tahun kemudian ada pemilu serentak daerah.
Yang terdiri dari pemilihan kepala daerah dan juga DPRD-nya gitu ya.
Baik di tingkat provinsi atau di tingkat kabupaten kota.
Nah, model keserentakan yang seperti ini yang kami rasa tadi ya.
Pas dengan tujuan misalnya memperkuat sistem presidensial gitu ya.
Kalau dari sisi hasilnya.
Lalu lebih mempermudah pemilih gitu ya ketika memberikan suaranya.
Lalu kalau dari sisi prosesnya juga bisa menyeimbangkan.
Beban kerja dari para penyelenggara pemilu.
Jadi karena tidak bertumpuk pada satu hari pemilihan.
Kalau misalnya di 2024 ya, kalau tidak ada revisi kan artinya semua pemilu ada di 2024.
Walaupun pemilu lima kotaknya di April, lalu pemilu kepala daerahnya ada di November.
Kan tetap ada tahapan yang berhimpitan gitu ya.
Jadi memang pungut hitungnya di April gitu ya.
Tapi kan kemudian setelah pungut hitung.
Tentu penyelenggara pemilu harus mempersiapkan misalnya gugatan ke Mahkamah Konstitusi dan sebagainya gitu ya.
Nah, di saat yang lain.
Penyelenggara pemilu di daerah juga harus mempersiapkan pemilihan kepala daerah.
Walaupun tidak di hari yang sama, menurut kami itu tetap akan ada kompleksitasnya.
Kita punya pengalaman di 2018 yang lalu ada pemilihan kepala daerah.
Jadi di 2019-nya ada pemilu lima kotak.
Daerah-daerah yang pada saat itu jedanya kurang lebih setahun gitu ya.
Juga mengalami kompleksitas yang sama ketika ada tahapan.
Pemilu dan pilkada yang berhimpitan.
Lalu kemudian soal ambang batas misalnya.
Mahkamah Konstitusi sebetulnya menyebutkan bahwa ambang batas itu konstitusional.
Jadi boleh-boleh saja ada ambang batas, apalagi dalam sistem pemilu proporsional.
Tapi yang perlu diperhatikan adalah.
Bagaimana kita menentukan angka ambang batas ini?
Kenapa kemudian naik gitu ya?
Dasarnya naik itu apa?
Tentu itu harus ada.
Dasar perhitungannya yang jelas gitu ya, misalnya yang sistematis, yang akademis gitu.
Karena dari penerapan ambang batas ini efek langsungnya adalah semakin banyak suara yang terbuang gitu.
Karena tidak terhitung.
Semakin banyak suara yang tidak terhitung, artinya mempengaruhi proporsionalitas hasil pemilu kita.
Padahal sistem pemilu kita adalah sistem pemilu proporsional.
Sehingga antara hasilnya pun juga harus proporsional.
Sementara dengan penerapan angka ambang batas yang tinggi,
Akan mengganggu proporsionalitas hasil pemilu.
Ya, Kang Saan mungkin bisa dikoreksi kalau saya salah.
Sementara Mas Awi berbeda, berbanding terbalik.
Mas Awi, bagaimana ini soal ambang batas dan juga soal keserentakan tadi?
Teknis tapi bisa jadi kemudian ini menjadi masalah yang kompleks, Mas Awi.
Ya, sekali lagi.
Soal keserentakan pemilu itu untuk desain 2024 itu sudah ada putusan Mahkamah Konstitusi.
Di situ ada varian varian yang ditawarkan oleh Mahkamah Konstitusi.
Meskipun itu sebenarnya model keputusan putusan yang baru dari Mahkamah Konstitusi.
Tapi apa pun itu, ya kita hormatilah putusan Mahkamah Konstitusi yang memberikan varian-varian keserentakan.
Dan selama kita tidak melenceng dari keputusan yang diatur oleh Mahkamah Konstitusi.
Pilihannya nanti kesepakatan politik antara pemerintah bersama DPR.
Yang berikutnya kaitannya dengan parliamentary threshold, kami juga mengingatkan bahwa.
Tadi sudah diingatkan bahwa sistem kita ada sistem proporsional.
Pada pemilu 2019 kemarin banyak jutaan suara yang terbuang sia sia.
Dia menyalurkan pilihannya kepada partai tertentu.
Tapi partai tertentu itu tidak lolos ke parlemen.
Sehingga dia tidak bisa mendapatkan perwakilan di parlemen.
Asas proporsionalitasnya itu semakin tidak proporsional ketika angka parliamentary threshold itu semakin naik.
Yang juga perlu diperhatikan adalah keragaman politik, keragaman budaya itu juga.
Cermin dalam proporsionalitas sistem pemilu yang kita terapkan.
Jadi semakin tinggi ambang batas parlemen itu,
Maka semakin tidak proporsional. Jadi.
Jadi bertentangan dengan sistem pemilu yang kita tetapkan.
Gini ya, pertama tadi saya sepakat lah sama Mbak Ninis maupun Mas Awi ya.
Salah satu tujuan Mahkamah Konstitusi.
Menserentakan antara pilpres.
Dengan legislatif di waktu yang sama.
Yang berbeda dengan 2019 yang lalu.
Ini kan dalam rangka upaya mencapai memperkuat sistem presidensial kita secara ketatanegaraan.
Nah, tapi itu sudah diuji di 2019 yang lalu.
Bahwa apa yang dimaksud dengan MK itu kan tidak tercapai.
Bahwa ada harapannya kotel efek, ada partai yang dominan ketika disampaikan.
Itu tetap saja hasil 2000.
Distribusi suara itu kan tersebar ke banyak partai.
Sehingga tidak ada satu partai yang dominan.
Maka yang bisa maju sendirian itu pun pas-pasan.
Itu hanya PDIP.
Yang lain harus berkoalisi dan nggak bisa juga berkoalisi hanya dengan dua partai.
Nggak bisa Nasdem dengan
Nggak bisa Nasdem misalnya dengan Demokrat karena kurang.
Nasdem dengan Gerindra masih mungkin.
Akhirnya itu juga membuat ketika misalnya mengusung pasangan calon presiden dengan ambang batas itu.
Proses untuk menyamakan visi dan sebagainya.
Itu menjadi lebih rumit.
Karena menyamakan pandangan, persepsi, dan juga platform yang sama dengan partai tidak mudah.
Apalagi nanti terkait dengan soal kandidatnya.
Nah, maka ada upaya.
Upaya sebenarnya untuk melakukan
Memperkuat sistem presidensial.
Agar keterwakilan partai di parlemennya secara perlahan itu ada.
Maka salah satu jalan yang diupayakan bisa menaikkan threshold.
Misalnya kan, terbukti kemarin.
Dari 10 threshold 4 tinggal 9 partai.
Ada yang sebenarnya yang lebih ekstrim.
Tapi kan itu nggak mungkin bisa dilakukan oleh semua partai.
Apa? Memperkecil distrik magnitude.
Jadi kalau misalnya district magnitude-nya diperkecil.
Seperti yang ada dalam draft.
Ini kompromi draft ini, Mas Awi ya.
Walaupun Nasdem juga belum tentu setuju dengan distrik magnitude yang ada di dalam draft RUU.
Bisa 38.
Minimal satu dapil itu 3 kursi minimalnya.
Maksimalnya 8 kursi. Itu.
Itu ekstrim, Kang Saan.
Kalau ini diterapkan dalam rangka memperkuat sistem presidensil.
Sehingga distribusi suara itu menumpuk ke beberapa partai.
Maka saya pastikan di parlemen itu minimal itu ada 7 partai, bahkan bisa 6.
Tapi itu kan ekstrim, terlalu perdebatannya terlalu tinggi. Nah, itulah pertimbangan kenapa 7 itu tadi.
Tapi terlepas itu semua, ini kan masih draft yang masih diperdebatkan. Tapi saya ingin ke substansi, Mas Rehat.
Kang Saan, substansinya nanti Kang Saan.

Substansi berikutnya di segmen berikut.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Terputus tadi sampai di substansi yang disampaikan oleh.
Saya mau ke Mbak Ninis. Mbak Ninis, tadi Kang
Mengatakan ini apa kita kan presidential threshold ini alasan yang kemudian sering juga diungkapkan.
Ketika menaikkan ambang batas ini untuk presidensial threshold. Anda memandangnya
Presidensial threshold sendiri kami sepakat bahwa sebetulnya tidak perlu ada.
Karena supaya apa? Supaya partai politik ya tadi yang seperti Kang Saan sampaikan.
Bisa mencalonkan sendiri pasangan calon presiden yang diinginkannya.
Tidak harus berkoalisi, tidak harus mengusung dari partai yang lain.
Karena kan bagaimanapun juga partai politik disiapkan ya untuk menciptakan.
Kader-kader pemimpin bangsa gitu ya.
Supaya mereka bisa mengusung pasangan calonnya sendiri.
Kalau itu untuk menguatkan sistem.
Presidensial bagaimana Mbak Ninis?
Presidensial threshold yang tinggi gitu ya.
Kita sudah lihat di dua pemilu terakhir gitu ya.
Sulit sekali bagi satu partai politik untuk bisa mengusung sendiri partai politiknya.
Sehingga harus berkoalisi dan dampaknya ya hanya ada dua pasangan calon gitu.
Jarang sekali ada tiga pasangan calon presiden.
Ini kemudian dampak lebih jauhnya tadi ada polarisasi di masyarakat.
Nah, memang kalau tiap partai politik bisa mengajukan pasangan calonnya sendiri.
Tentu ada pertanyaan.
Nanti bagaimana kalau capresnya jadi banyak gitu ya.
Sejumlah partai politik yang ada.
Saya rasa itu juga tidak menjadi masalah yang besar.
Karena pemilih kan bisa punya alternatif pilihan gitu ya.
Toh bangunan sistem yang ada di konstitusi juga menyebutkan.
Akan ada putaran yang kedua gitu ya.
Jadi bangunan bangunan ketatanegaraannya sudah didesain ke sana gitu.
Jadi itu sebetulnya kenapa.
Sebetulnya tidak perlu ada presidensial.
Oke, baik. Mbak Ninis.
Untuk bisa apa ya, partai politik kita ini saringannya sudah cukup banyak.
Dan sudah cukup berat.
Jadi kalau untuk mengusung pasangan calon presidennya pun juga berat gitu ya.
Ya sayang sekali tadi kader-kader yang sudah disiapkan tidak bisa dimajukan.
Ini kalau kemudian menaikkan ambang batas parlemen untuk menguatkan sistem presidensial,
Tanggapan Anda seperti apa?
Ya sebetulnya kan salah satu indikator sistem presidensial kuat tadi ya.
Kalau sistem kepartaian kita sederhana gitu ya.
Kalau sekarang kan kita multi partai.
Nah, tapi dengan beberapa penerapan ambang batas parlemen di setiap pemilu.
Nyatanya juga tidak berefek pada penyederhanaan sistem kepartaian kita.
Sistem kepartian kita masih multi partai ekstrim gitu ya.
Partai di parlemennya banyak gitu ya, indeks kepartaian kita juga masih tinggi gitu.
Jadi tidak sesuai dengan apa tujuannya gitu ya.
Jangan-jangan untuk menyederhanakan sistem kepartaian tidak dengan ambang batas.
Tapi dengan mekanisme yang lain gitu ya, tadi Kang Saan sebutkan.
Misalnya memperkecil daerah pemilihan.
Tadi dampaknya justru makin banyak suara yang terbuang.
Menyebabkan sistem pemilu kita yang proporsional ini hasilnya menjadi tidak proporsional.
Ya, baik.
Mas Awi, salah satu perdebatan juga yang menarik diperbincangkan adalah soal jadwal pilkada 2017 ke 2022 atau 2023.
Atau kemudian di 2024.
Ini soal perdebatan ini apa alasannya sebetulnya, Mas Awi?
Kalau sikap P3 bagaimana?
Apa jangan-jangan jadwal pilkada ini maju dan mundurnya karena alasan politik saja?
Lagi? Enggak, kalau
Kami sih konsisten terhadap ketentuan yang sudah diatur dalam Undang-Undang 10 tahun 2006.
Pasal 201 ayat 8. Itu kan sudah diatur di situ bahwa pilkada serentak itu 2024.
Itu kan belum pernah dilaksanakan kan gitu.
Kita belum juga bisa melihat kelebihan dan kekurangannya.
Artinya kalau itu belum juga diterapkan.
Tetapi mau direvisi ya kerja teman teman yang terdahulu di Komisi 2 ketika menyusun Undang Undang 10 2016 ya mubadir gitu.
Dan yang kemudian terkait dengan misalkan jabatan kepala daerah yang habis dari tahun 2022 dan 2023 kemudian di PLT kan sampai 2025.
Sebenarnya kan tidak ada persoalan.
Tetap.
Sistem pemerintahan tetap berjalan.
Statusnya PLT kan juga diatur kalau itu kaitannya dengan pelayanan publik kepada masyarakat.
Kan banyak juga contohnya misalkan wali kota Makassar itu lebih dari 1 tahun, bahkan hampir 2 tahun.
PLT ya tidak ada masalah. Makassar tetap jalan itu pemerintahannya, pelayanan publik tetap jalan.
Kalau soal itu kekhawatirannya.
Tapi kalau soal persiapan teknis itu saya kira tidak ada apa dampaknya, tidak terlalu apa ya.
Contohnya saja dari 2018 ke Pilkada 2018 ke Pileg 2019, meskipun jeda waktunya itu sekitar 7 bulanan juga kira-kira.
Ya, sekitar 7 bulanan lah.
Karena Oktober ya 77 atau 8.
Bulan gitu, ya juga tidak.

Mas Awi, jadi kalau menurut Anda ada fraksi-fraksi lain yang kemudian mau mengganti, balikin lagi ke 2022-2023, ini apa Mas Awi menurut Anda?
Ya itu hak politik dari teman-teman menyampaikan itu gitu kan.
Ada agenda apa ya teman teman punya hak untuk itu gitu kan.
Tapi saya tidak membaca itu.
Soal mengusulkan perubahan, mempertahankan ketentuan itu ya biasa saja dalam politik, semua memiliki hak yang sama gitu.
Masih sangat dinamis ya Mas Awi ya?
Masih, apalagi kata Kang Saan tadi, ini baru draft, baru minggu lalu masuk ke Baleg itu. Gitu.
Kita baru buka buka.
Sudah ramai ya lumayan, kalau tidak begitu ya bukan politik.
Betul, betul. Makanya ini baru draft saja sudah ramai diperbincangkan.
Ini benar-benar karena ada alasan yang substansi. Tadi kan Kang Saan mau bahas soal substansi atau jangan-jangan karena politis saja ini.
Kita tahu di 2024 juga ada banyak kandidat kan sebetulnya di sana.
Kita tidak terpikir soal politis. Kita ini sekarang kita berpikir rasional saja.
Oke, rasionalnya bagaimana rasionalnya?
Itu kan diasumsikan pilpresnya itu satu putaran.
Seperti dua kali presiden yang lalu, 2004.
Nah, kalau itu tidak terjadi seperti pemilu sebelum-sebelumnya.
Gitu ya, itu ada dua putaran dan itu dilakukan di bulan September.
Ternyata 2024 itu pilpresnya tidak ada satupun pasangan karena lebih dari dua pasang calon.
Itu kan harus ada dua putaran.
Berarti ada tahapan pilkada itu yang terganggu.
Pilpres itu biasa putaran yang dulu 2004, putaran kedua itu bulan September.
Nah, kalau misalnya pilkadanya November, ini jaraknya seperti apa?
Itu satu hal saja. Kita belum Jarak.
Ya, Anda menyoroti soal jarak.
Ini keadaan itu menjadi hal yang sangat penting menurut saya.
Karena itu akan melahirkan kualitas dari pemilu itu sendiri.
Yang kedua dari sisi pengamanan.
Kita melakukan kunjungan spesifik.
Pilkada kemarin maupun pilkada pilkada sebelumnya.
Misalnya ada sebuah pilkada di sebuah daerah kabupaten.
Itu ke Polres setempat dalam kerangka pengamanan itu tidak memadai.
Dan dia meminta bantuan dari Polres tetangga yang tidak pilkada.
Saya contohkan misalnya Kerawang mengadakan pilkada kemarin.
Kita tanya Kapolres, apakah memadai pengamanannya? Oh, tidak cukup.
Maka kami mendapatkan, meminta bantuan dari Purwakarta.
Ketika saya datang ke Indramayu pun seperti itu.
Jadi untuk konteks memenuhi pilkada dalam konteks di kabupaten saja.
Itu tidak memadai.
Maka membutuhkan bantuan dari tempat lain.
Nah, bagaimana kalau diserentakan?
Itu ada 34 provinsi dan hampir 500-an kabupaten kota.
Itu kalau sesuatu ada kejadian luar biasa, bagaimana mobilisasinya?
Nah, ini juga harus menjadi pertimbangan.
Kenapa perlu dilakukan revisi, diintegrasikan?
Terlepas nanti bicara soal dampak lainnya, polarisasi, karena sara, agama, macam-macam.
Terus juga ada yang korban dan sebagainya.
Saya dalam konteks ini saja dulu.
Oke, jadi dari jarak, kemudian juga pengamanan.
Itu sudah tidak satu.
Saya pernah dapat waktu itu surat ketika Mendagrinya Pak Cahyokumolo.
Itu benar atau tidak.
Pak Cahyokumolo pernah membuat surat kepada Presiden.
Agar pilkada 2024 itu tetap dinormalkan saja deh seperti sekarang.
Dengan alasan tadi, aparat keamanannya tidak memadai untuk itu.
Nah, itu baru dari sisi ini.
Sekarang kita bicara dalam konteks kepentingan partai.
Bagaimana mungkin partai menyiapkan dalam waktu yang sama.
Kita untuk menyiapkan legislatif saja rekrutmennya.
Itu kan luar biasa.
Kita harus memenuhi 575 anggota DPR RI.
Belum provinsi, belum kabupaten kota.
Di saat yang bersamaan kita harus melakukan rekrutmen calon kepala daerah.
Dan itu kan tidak gampang juga melakukan rekrutmen calon kepala daerah.
Belum juga kita menegosiasinya dengan partai.
Karena nggak cukup mengusung sendirian.
Jadi dalam konteks dua kepentingan itu.
Saya melihat bahwa di situlah letak.
Kenapa urgensi revisi undang undang pemilu itu menjadi penting?
Karena kita melakukan evaluasi evaluasi rasional.
Agar ke depan ini undang undang ini.
Oke, kita sepakati untuk tidak bisa ini.
Maka kepentingan-kepentingan sesaat.
Tadi misalnya apakah ada kepentingan dalam konteks pilkada DKI.
Karena kan semua sekarang mengerucutnya seakan-akan.
Orang memaksakan pilkada di 2022 dipaksakan.
Hanya karena ingin memberikan.
Tanggung terhadap DKI.
Saya katakan itu sempit sekali pandangan itu.
Sementara pilkadanya ada ratusan.
Tapi kan sering kali partai politik sudah berpikir jangka panjang, Kang Saan.
Enggak, artinya gini, ada yang memang berpikir jangka panjang.
Tapi kita ingin berpikir seperti Mas Awi sampaikan tadi.
Kita ingin menata, mendesain tentang sistem politik kita ke depan.
Tentang format politik kita ke depan.
Tentang demokrasi kita ke depan.
Yang itu benar-benar terlembaga dengan baik.
Bukan hanya dalam konteks misalnya prosedural semata.
Tapi kita ingin meletakkan bahwa demokrasi kita memang demokrasi yang substansial.
Ini kita tata, tidak ada itu.
Jadi tidak ada kaitannya dengan mau mengendorse Gubernur DKI Jakarta sekarang.
Pak Anies Baswedan dengan yang tidak mau mengendorse untuk di 2000.
Nggak ada, banyak yang perlu di endorse.
Ada DKI, ada Jawa Barat, ada Jawa Tengah, ada Jawa Timur kan gitu.
itu kan pilkadanya sama aja di dua ribu dua puluh dua
2022 dan 2023 kan. Toh mereka kontestasi juga.
Jadi sekali lagi.
Karena kan Nasdem belakangan dekat juga dengan Pak Anies, Kang Saan.
Oh, dekat juga dengan Ridwan Kamil. Oke. Pilkada.
2023.
Dengan Ibu Hovifah kan gitu kan. Jadi itu nggak ada itu.
Ya, saya
Saya ke Mas Awi, nanti ke Mbak Ninis terakhir.
Jangan-jangan ini kita bicara juga konteks politik 2024.
Ya, sekali lagi.
Bisa saja kalau ada yang beranggapan.
Kaitannya memunculkan kembali 2022 dan 2024.
Ada kaitannya dengan politik itu bisa saja.
Orang beranggapan, namanya orang beranggapan boleh-boleh aja.
Misalkan ada prediksi politik.
Orang memiliki hasrat politik ya silahkan saja.
Tapi yang disampaikan Kang Saan tadi saya kira clear gitu kan.
Yang kami sampaikan juga clear.
Kaitannya dengan bagaimana penataan sistem pemilu kita. Gitu.
Kalau di kami sih bagaimana konsistensi dalam.
Melaksanakan ketentuan perundang undangan yang sudah kita sepakati bersama.
Kalau misalkan kaitannya dengan keamanan.
Waktu pemilu legislatif pun keamanan juga serentak gitu kan.
Itu kan tinggal bagaimana. Saya kira kalau
Teknis lagi ya Mas Awi.
Lah untuk mengatur bagaimana menskenariokan hal-hal yang kaitannya dengan potensi mengganggu Kamtibmas gitu.
Itu ranahnya pihak yang berwenang lah.
Kami hanya ingin mengingatkan.
Sekali lagi ingin mengingatkan bahwa.
Nah, itu yang diperlukan adalah.
Sudah memulai untuk konsistensi dalam menjalankan aturan yang ada.
Kalau kemudian ada keinginan keinginan melakukan perubahan.
Ya itu sah sah saja.
Termasuk juga kami juga ingin mempertahankan undang undang pemilu yang lama tetap diberlakukan.
Hal yang lumrah.
Kalau kaitannya dengan ada kemungkinan.
Pemilu presidennya lebih dari satu pasang calon.
Ya, kemungkinan itu pasti ada.
Ya maka sudah tergambar dalam dua pilpres terdahulu.
Ketentuan itu ya hanya maksimal dua pasang calon.
Oke, iya.

Kondisinya bisa jadi berbeda. Baik, Mas Awi. Tapi bisa juga sama.
Mbak Ninis terakhir singkat saja agar ini tidak kemudian berbau politis lagi.
Jadi supaya kita kembali ke substansi bahwa revisi ini.
Kalaupun perlu memang ada alasannya.
Kalaupun tidak juga seperti apa?
Apa yang kemudian harus dikawal bersama?
Karena ini masih draft awal, masih panjang juga mungkin perjalanan.
Seperti apa Mbak? Singkat.
Ya, pertama tentu kita perlu mempertimbangkan timeline-nya ya, Mas.
Karena kan sendiri mendukung sebetulnya tetap ada normalisasi jadwal pilkada tadi.
Nah, kalau kita mau ada pilkada di 2022, artinya 2021.
Ini kan tahapannya harus dimulai.
Sehingga memang pembahasan undang undang pemilunya tidak bisa berpanjang panjang.
Nah, oleh sebab itu kalau kita bicara tadi soal yang berkaitan dengan sistem ambang batas,
Apakah mau terbuka tertutup, ambang batasnya mau dinaikkan gitu.
Itu akan memakan waktu yang sangat panjang gitu.
Pembahasan undang-undang pemilu yang lalu, dari 7 bulan itu 3 bulan hanya membahas sistemnya.
Padahal di dalam undang-undang pemilu banyak sekali hal-hal yang perlu dibenahi.
Misalnya soal penegakan hukumnya, kelembagaan penyelenggara pemilunya gitu ya.
Kita perlu tata ulang karena akhir-akhir ini kan kita melihat ya.
Bagaimana semacam ada rivalitas di antara penyelenggara pemilu kita itu kan juga perlu dibenahi.
Kita perlu menyusun prioritas memang terkait pembahasan undang-undang pemilu ini.
Tapi juga dalam waktu yang tidak bisa yang panjang-panjang gitu ya.
Karena supaya persiapan di Pilkada 2022-nya juga tidak.
Baik, kita kawal bersama Mbak Nindis, Kang Saan.
Dan juga Mas Awi, menarik diskusinya.
Mudah-mudahan kalaupun memang ada revisi ini bukan karena mau mengendorse endorse siapa begitu ya.
Kita akan lihat bagaimana perkembangannya ke depan.
Terima kasih banyak Kang Saan, Mas Awi terima kasih banyak.
Mbak Ninis, terima kasih banyak untuk kehadiran dan juga diskusi pada malam hari ini.